Dan saat ini sudah ada Direktur Eksekutif Jaringan Moderat Indonesia, Islah Bahrawi.
Halo, selamat sore Mas Islah.
Selamat sore, Mas Iqbal.
Mas Islah, ini bagaimana Anda melihat ledakan yang terjadi di Makassar?
Apakah ini sangat erat kaitannya dengan penangkapan yang dilakukan oleh Densus 88 akhir-akhir ini?
Dan sebenarnya apa pesan yang tersirat dari mereka ini?
Sebenarnya bukan hanya penangkapan.
Ini juga urusan pendanaan yang semakin dipersempit oleh pemerintah ya.
Oleh negara dalam hal ini PPATK dan Mabes Polri.
Saya kira itu juga merupakan pukulan telak kepada mereka.
Yang kemudian membuat mereka ini seperti jurus dewa mabuk gitu.
Oke, tapi berkaitan dengan Makassar ini.
Ini tentunya Januari lalu kan kita tahu sendiri ada 20 terduga teroris yang diamankan.
Apakah ini
Artinya bahwa Makassar itu cukup berada di zona merah begitu untuk terkait dengan terorisme ini?
Saya kira Makassar memang salah satu bagian dari wilayah tengkorak.
Ya. Ini mungkin kalau zaman dulu di Afghanistan itu ini wilayah Kandaharnya lah, kurang lebih seperti itu.
Itu menjadi satu irisan dengan kelompok kelompok yang ada di Palu, di Poso, dan sebagainya.
Ini memang irisannya memang menjadi satu di sana.
Memang penangkapan-penangkapan kemarin itu salah satu bukti.
Untuk berupaya dari pihak Polri dalam hal ini Densus 88.
Untuk berusaha melemahkan itu.
Nah, reaksi-reaksi yang sekarang ini sebenarnya juga bagian reaksi dari penangkapan.
Tapi juga dari upaya pelemahan-pelemahan terhadap jalur pendanaan mereka.
Ini kan memang menjadi suatu pukulan telak kepada mereka.
Dan bisa dilihat ya, kalau menurut saya ini persiapan-persiapan pemboman katedral di Makassar ini.
Dilakukan dalam waktu cepat.
Sangat reaktif sehingga sepertinya kurang begitu, mohon maaf, seperti kurang terencana kalau menurut saya.
Mengapa Anda mengatakan seperti kurang terencana?
Apakah ini dilihat dari proses terjadinya bom bunuh diri itu sendiri atau bagaimana?
Ya, artinya kan sebenarnya mungkin kalau dilihat dari waktu ya mungkin Minggu Palma ya menjelang Paskah.
Tapi ini kan memang seolah olah berkesan.
Diledakkan secara prematur dan kemudian mereka hanya pada di pintu gerbang dilakukan oleh dua orang.
Memang perimeter ledakannya juga ya naudzubillah ya, mudah-mudahan tidak dahsyat sedahsyat seperti bom Bali.
Tapi memang sepertinya mereka suatu tindakan pemboman yang sifatnya hanya reaktif sesaat.
Mereka itu emosi sesaat lalu dilakukan secara prematur.
Itu kalau menurut saya, kalau melihat dari beberapa kasus pemboman-pemboman.
Yang terencana secara terstruktur dan kemudian meledak dalam perimeter yang sangat luas.
Tapi Mas Islah sendiri bagaimana melihat?
Kalau tadi saya sempat mewawancari Pak Wawan dari Deputi 7 BIN menyatakan bahwa mereka ini bukan kecolongan terkait dengan kejadian ini.
Bagaimana Mas Islah sendiri melihat ini?
Saya kira memang kalau kita melihat dari perilaku ya.
Jadi kalau kita melihat secara apa.
Gerakan-gerakan terorisme secara global ketika ISIS itu sudah tumbang di Suriah dan Irak.
Ini kan sebenarnya kemudian kembali gerakan gerakan teror ini kepada gerakan gerakan yang sifatnya sektoral.
Ini kemudian ledakan bom itu terjadi di Makassar.
Ini kan kembali kepada wilayah-wilayah sektoral yang menjadi wilayah yang mereka kuasai.
Ini kan sama ketika Al-Qaeda kemudian tumbang secara perlahan.
Mereka kemudian keluar dan melakukan aksi aksi teror secara sektoral.
Ini juga dilakukan oleh kelompok kelompok teroris pada saat ini.
Jika ISIS tumbang, yang tadinya menjadi sebuah epicentrum itu, epicentrum ISIS itu ada di Suriah dan Irak misalnya.
Lalu setelah mereka tumbang, mereka kemudian melakukan aksi teror itu secara sektoral di negara kita dan mungkin juga di negara-negara lain di dunia.
Ini polanya memang seperti itu.

Nah, saya sempat membaca nih.
Pernyataan Anda di sejumlah portal berita yang mengungkapkan bahwa terduga teroris yang diamankan belakangan ini adalah sel tidur teroris.
Saya tertarik sekali dengan sel tidur teroris ini. Maksudnya seperti apa ini, Mas Islah?
Sel tidur teroris itu tidak bisa dibilang sel tidur sebenarnya.
Saya menggunakan sel tidur mengacu kepada istilah-istilah di dunia sebagai sleeping cell.
Tapi sebenarnya ini adalah sel aktif yang diperkirakan kurang lebih 6.000 lebih saat ini.
Yang berada di seluruh wilayah di Indonesia yang bergerak pada tataran di bawah permukaan ya.
Berada di bawah permukaan, dan mereka ini siap melakukan gerakan apa saja dan yang sekarang ini sedang disisir secara detail, secara resmi oleh Mabes Polri dalam hal ini Densus 88.
Nah, kejadian yang seperti di Makassar ini terus terang memang pasti di luar dugaan kita semua.
Pasti ada satu celah kecolongan dan sebagainya.
Di balik upaya-upaya penetratif yang dilakukan oleh pihak keamanan.
Tapi memang sel tidur ini membaur di tengah masyarakat.
Mereka ini tinggal pencet tombolnya oleh jalur komandonya.
Mereka melakukan peledakan-peledakan bom itu.
Ada juga beberapa jaringan yang sudah terputus seperti yang dilakukan penangkapan-penangkapan di Sumatera Utara, di Makassar, juga di beberapa daerah di Jawa Timur.

Upaya Densus 88.
kemungkinan memang untuk penangkapan penangkapan di jawa timur
Kelompok-kelompok itu supaya tidak terjadi hal yang seperti di Makassar ini.
Tapi satu dua pasti ada yang telah kecolongan karena kita juga tidak mungkin bisa mengontrol person to person yang bergerak.
Ada juga di dalam teroris itu namanya self radicalization.
Ada gerakan-gerakan yang didorong oleh sifat pribadi yang tidak terkait dengan jaringan misalnya. Dan ini pasti di luar kontrol pihak keamanan.
Tapi tadi berdasarkan informasi yang Anda sampaikan ada sekitar 6.000 terduga teroris di seluruh Indonesia.
Sejauh ini bagaimana penanganan terorisme di Indonesia sendiri?
Apa yang membuat aksi terorisme ini tidak pernah berakhir, bahkan seperti tumbuh subur di Indonesia?
Jaringan terorisme dan juga siapa pun yang terlibat, yang terpapar radikalisme juga.
Ini kan memang tidak pernah bisa hilang di seluruh muka bumi di mana pun.
Ini kan pada akhirnya adalah apa?
Penindakan menunggu di hilir untuk melakukan penangkapan ini tidak akan pernah bisa menyelesaikan masalah.
Makanya kemudian pencegahan itu menjadi sangat penting.
Jadi pencegahan-pencegahan yang dilakukan di seluruh dunia sekarang ini dianggap suatu gerakan yang jauh lebih utama.
Dengan mencegahnya dari hulu daripada hanya menunggu di hilir, menangkap lalu melakukan penembakan misalnya.
Nah, ini memang tidak akan pernah menyelesaikan permasalahan.
Makanya kemudian seperti kemarin Presiden mengeluarkan Perpres nomor 7 tentang pencegahan dan penanggulangan.
Ekstremisme berbasis kekerasan segala macam. Ini adalah upaya untuk melakukan pencegahan itu sebenarnya.
Pencegahan ini jauh lebih efektif daripada hanya nangkap atau nembak.
Tapi saya kira Mabes Polri dan Densus 88 juga sudah, juga BNPT ya.
Mulai arah secara masif dan komprehensif untuk melakukan gerakan-gerakan pencegahan ini.
Berbicara soal penanganan aksi terorisme ini sendiri, apakah ini berkaitan langsung dengan sikap intoleransi?
Di antara umat beragama di negeri kita tercinta ini.
Lalu apakah ini memang berkaitan juga dengan sikap radikalisme yang akhirnya bisa membuat semakin berkembangnya aksi terorisme di Indonesia?
Saya kira kita harus mengetahui tahapan demi tahapan ya.
Terorisme ini adalah fase terakhir dari ekstremisme berbasis kekerasan.
Semua ini diawali oleh tafsir-tafsir agama atau ajaran apa pun yang lebih menganjurkan sikap-sikap intoleran antar pemeluk agama, antar keyakinan.
Setiap gerakan intoleran ini memang tidak selalu berbasis kekerasan.
Ini hanya berupa anjuran supaya kita apa? Supaya kita tidak suka kepada orang lain berbasis keyakinan.
Setelah itu kemudian masuk di tahap berikutnya adalah radikalisme.
Maka dia akan dengan mudahnya berkenalan dengan ekstremisme yang berbasis kekerasan tadi.
Nah, kalau sudah terpapar ekstremisme berbasis kekerasan, ya hanya sekian garis menuju terorisme.
Jadi kalau kita ingin supaya gerakan aksi-aksi terorisme ini tidak merebak di negara kita, kita memang harus memulai dari awal.
Yaitu melawan apa pun yang sifatnya intoleran.
Dalam konteks agama, keyakinan apa pun, budaya, politik, atau apa pun.
Nah, itu kita mulai dari situ.
Ini adalah satu konsep pencegahan yang paling awal itu dari sikap-sikap intoleran itu.
Tapi sejauh ini bagaimana dengan masyarakat di Indonesia?
Apakah memang cukup dikhawatirkankah terhadap sikap intoleransi di antar umat beragama ini?
Saya kira begini.
Sebenarnya kita punya akar budaya yang luar biasa soal toleransi.
Beragama ini kita sudah mengakar kuat sejak dulu.
Masalahnya kemudian yang memporak-porandakan ini semua adalah politisasi agama.
Ini Mas Iqbal. Yang